Pendirinya dan karyawannya semua teman-teman tuli.
Tujuan Koptul ada tiga. Yang pertama soal pendidikan.
Untuk menjembatani komunikasi menggunakan bahasa isyarat.
Yang kedua, sosialisasi dan peningkatan kesadaran.
Serta pemberdayaan teman-teman tuli.
Serta ada ruang interaksi antara teman tuli dan dengar.
Yang ketiga, pemberdayaan dari teman-teman tuli sendiri.